Pemerintah Provinsi DKI Jakarta menargetkan penertiban pedagang kaki lima di trotoar Pasar Tanah Abang, Jakarta Pusat dilakukan pada pekan depan.
Untuk mengetahui bagaimana kondisi keramaian Pasar Tanah Abang, pagi ini sudah ada produser lapangan Raff Raff Kahfi.
Kita langsung menyapa, selamat pagi Raff Raff. Sejauh ini bagaimana tanggapan dari para pedagang di sana terkait rencana dari pemerintah Pemprov DKI ini? Lady dan juga Aldi, pada
Pagi hari ini kesibukan di Pasar Tanah Abang, kegiatan ekonomi sudah dimulai bahkan sejak subuh pagi tadi. Dan seperti Anda lihat di belakang saya ini ada yang berada di jalur Stasiun Tanah Abang, kemudian juga yang berada di dekat dengan Pasar Tanah Abang Blok G yang masih menjadi satu area dengan Pasar Tanah.
Tanah Abang ini roda ekonomi masyarakat Jakarta sudah mulai bergeliat ini ya, menjajakan pasarnya gitu atau menjajakan dagangannya.
Mereka ini tentu saja banyak yang mengeluhkan ini dari beberapa yang kita dapatkan, informasi yang kita dapatkan bahwa mereka ingin mendapatkan keuntungan.
Ataupun juga om.
Penjualan yang lebih dengan berjualan di trotoar Tanah Abang ini.
Jadi sekiranya terobosan yang akan dilakukan oleh Gubernur Anies Rashid Baswedan ini diperlukan agar kesemrawutan yang terjadi di Pasar Tanah Abang ini tidak selalu terjadi begitu.
Ada banyak terobosan yang sudah dilakukan bahkan sebelum Anies Rashid Baswedan yang juga Sandiaga Uno ini menjabat.
Pada saat dahulu Gubernur DKI Jakarta yang masih dijabat oleh Joko Widodo ini sempat memberikan sebuah alternatif penertiban.
Misalnya memindahkan para pedagang ke pusat pasar Tanah Abang di Blok G dengan menyediakan berbagai fasilitas.
Misalnya menyediakan sanitasi, kemudian juga sarana transportasi dan lain sebagainya.
Tujuannya adalah agar para pedagang yang biasanya sebelum ditertibkan ini meluber.
Di trotoar ini bisa kembali berjualan dengan tertib dan disediakan stand penjualan yang sesuai begitu di Pasar Tanah Abang.
Namun tentu saja banyak pedagang yang mengeluhkan bahwa jika mereka mendapatkan stand begitu, tidak banyak begitu pengunjung yang akhirnya datang ke Pasar Blok G.
Apalagi bagi para pedagang yang dekat dengan stasiun Pasar Tanah Abang.
Mereka ada semacam.
Ketertarikan begitu ketika pengunjung ataupun juga para penumpang dari stasiun Tanah Abang itu langsung bisa mendapatkan atau menemui para pedagang dan bisa mendapatkan barang-barang apa yang mereka inginkan.
Oleh karena itu, untuk pekan depan ini Gubernur DKI Jakarta Anies Rashid Baswedan nantinya akan mencoba untuk menertibkan para pedagang dari Pasar Tanah Abang ini.
Namun terobosan terobosan tersebut belum diungkap.
Seperti apa, namun yang pastinya ada terobosan jangka panjang.
Bahkan Wakil Gubernur DKI Jakarta Sandiaga Uno pun juga meminta masyarakat untuk bekerja sama dan mencari solusi bersama kira-kira apa saja solusi yang bisa ditawarkan begitu agar nantinya terjadi win-win solution begitu antara pedagang dan juga pemerintah sehingga kesemrawutan di Pasar Tanah Abang ini tidak kembali terulang.
Lady dan juga Aldi.
Baik, Raff Raff Kahfi, produser lapangan CNN Indonesia. Terima kasih atas laporan Anda dari Pasar Tanah Abang, Jakarta Pusat.